Ratusan warga Serang, Banten.
Senin siang terlibat aksi saling dorong hingga berakhir ricuh.
Saat berebut mendapatkan bahan kebutuhan pokok gratis.
Banyak orang tua dan anak-anak terjepit.
Demi memperoleh bahan pokok berisi 2 liter beras.
Serta 2 bungkus mie instan.
Serbuan warga terjadi saat jam pengambilan bahan kebutuhan pokok gratis.
Puluhan orang tua dan anak-anak di bawah umur.
Berebut masuk untuk mendapatkan bahan pokok gratis.
Banyaknya warga yang merangsek masuk.
Membuat para orang tua dan anak-anak dalam rombongan terjepit.
Sejumlah ibu histeris mengetahui anaknya terjepit dan terinjak.
Kondisi menjadi tak terkendali.
Sehingga sejumlah anak-anak berserta ibu mereka.
Dievakuasi paksa dari tengah kerumunan warga.
Panitia pun bekerja ekstra keras mengatur warga.
Pihak panitia mengaku tidak mengantisipasi.
Membludaknya jumlah peminat bahan pokok gratis.
Masyarakat untuk saling
Bagi ya, antara yang tidak mampu dengan orang yang mampu gitu.
Saling berbagi, semua.
Antara yang mampu dan tidak mampu semua kebagian dengan panjang ini.
semua berbagian dengan panjang

Ada sembako dan lain sebagainya.
Mudah-mudahan ini bisa kita bagikan kepada masyarakat.
Bahan pokok berisi 2 liter beras,
Dan dua mie instan tersebut.
Sengaja dibagikan untuk meringankan warga.
Yang tidak mampu pada puncak perayaan Maulid Nabi Muhammad.